Kuasa hukum BPN Prabowo Sandi optimistis akan memenangkan gugatan di Mahkamah Konstitusi.
Meski begitu, BPN menyebut akan menerima apa pun keputusan MK yang akan diumumkan pada 27 Juni 2019.
Salah satu kuasa hukum BPN Prabowo Sandi Teuku Nasrullah optimistis pihaknya akan memenangkan gugatan Pilpres 2019 di MK.
Karena telah menghadirkan bukti-bukti dan saksi secara sempurna.
Ia juga menyebut MK selayaknya bertugas tidak hanya untuk memutus perkara hitung-hitungan selisih suara pemilu saja.
Tapi juga memiliki kewenangan untuk mengadili segala kecurangan dalam pemilu.
Seperti yang terdapat dalam poin gugatan tim kuasa hukum BPN.
Teuku berharap MK akan memberikan keputusan yang seadil-adilnya dan tidak memihak karena bisa berpotensi melukai hati nurani rakyat Indonesia.
Meski optimistis, Teuku menyebut BPN akan tetap menerima apa pun keputusan diambil MK pada 27 Juni 2019.
Mendatang karena sifatnya yang mutlak dan mengikat.
Apakah kami akan menolak terhadap putusan MK?
Tidak ada lagi ruang hukum untuk menolak karena putusan MK itu bersifat final dan mengikat.
Tapi ingat loh, rakyat Indonesia menonton peradilan itu.
MK jangan membuat keputusan yang bertentangan dengan nurani dan pola dan pikiran rakyat Indonesia.